Agus Pratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Mas Toto, kita bicara mengenai opsi lain yaitu terkait dengan merger.
Ada penggunaan yang salah.
Oke, langsung kita sambut saja Basketball Daily Dose. Yeay.
Komitmen kita untuk sama-sama berbenah gitu.
Nah, menurut lu selain lu dapet award yang terakhir lah.
Kurungan ketika dia nggak bisa bayar restitusi.
Harus segera mengunjungi dokter.
Kalau saya sih sangat penting ya.
Saya sih melihatnya potensial model ini akan di copy paste di pilkada pilkada.
Tanyakan itu harusnya belum ya, jelas ya.
Kalau aku pribadi, pengalaman aku pribadi mungkin ya.

Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, Diana.